Biar mules juga, saya tetap harus cari makan.
Nanti kalau bocor di celana gimana?
Udah. Daripada kita berebut, biar abangnya ini aja yang nentuin.
Aku mau kasih kamu sesuatu.
Emangnya mau kasih apaan?
Pokoknya kalau kamu dapet ini pasti seneng banget.
Tahu sesuatu.
Kalau aku kasih tahu kamu sekarang, udah bukan kejutan dong.
Ah, tapi aku penasaran.
Emangnya sesuatu apaan sih?
Aku mau ke.
Benny. Kok lo ninggalin kita sih? Tega, tega, tega.
Kamu baik banget sih.
Jangan dibuka sekarang.
Bukanya nanti kalau udah sampai rumah.
Sekali lagi makasih ya.
Lagi makan duku.
Nanti kalau Bunga makan duku.
Behel Bunga bisa rusak.
Tungguin Om Pur makan duku dulu.
Satu deh, satu.
Udah lapar.
Ada, Tat, makan dong.
Ketinggalan di pangkalan.
Ya ampun, Bang.
Duku 4 kilo ketinggalan di pangkalan.
Nggak jadi beli 4 kilo.
Cuma beli setengah kilo.
Ya ampun, Bang.
Cuma beli setengah kilo.
Tadinya mau beli 4 kilo.
Cuman duitnya kepake.
Buat bensin, ganti ban.
Mesinnya juga tadi ngadat.
Bentar lagi mak.
Pasti dia marah deh.
Kok malah saya dikasih coklat?
Ini kan lebih mahal.
Tapi kan nggak bisa buat beli bensin.
Ya udah kalau nggak mau.
Duku mak mana?
Ketinggalan, Mak, di pangkalan.
Oh, seperti itu.
Bilang aja lu kagak rela disuruh nyari duku sama emak.
Pakai bilang ketinggalan di pangkalan segala.
Dukunya emang ketinggalan di pangkalan.
Bang Ojak cuma beli setengah kilo.
Oh, seperti itu.
Jadi kagak rela beliin emak duku 3 kilo.
Cuma dibeliin setengah kilo doang.
Ojak ambil dukunya dulu ya, Mak.
Mak, nanti Tati minta ya seperempat kilo dukunya.
Tati juga.
Wah, kamu beli dukuh, Pur?
Terus ini duku dari mana?
Nggak tahu, dari tadi di sini.
Wah, ini mah dukunya si Ojak buat mertuanya.
Ya nggak tahu.
Orang dari tadi di sini.
Siapa tahu aja si Ojak nggak mau ngasih mertuanya.
Jangan yang gede.
Saya juga pengen yang gede atuh, Pur.
Bukan kamu, dukuhnya.
Tis, lu sering banget dapet yang gede.
Pur, tinggal satu buat saya ya.
Ya udah, lu makan aja.
Gue udah kenyang lihat muka lu.
Kata bapak saya, kalau kentut nggak ada bunyinya, itu nggak bau.
Justru yang gak ada bunyinya itu yang
Lu sakit perut?
Itu pasti kualat gara-gara lu makan bukunya si Ojak kemarin.
Kamu juga makan.
Gue kan makannya cuma sedikit.
Saya juga cuma sedikit.
Abang belum mau jalan?
Ini udah siang, Bang.
Abang pengen ngerasain jadi bos yang berangkat kerjanya siang.
Gak usah jadi bos juga abang berangkatnya siang kan?
Lo kok udah mulai mirip ke mak lo?
Ya mirip lah, Bang.
Tati kan anaknya emak.
Kalau nggak mirip, baru aneh.
Biar mules.
Juga.
Saya tetap harus cari makan.
Nanti kalau bocor di celana gimana?
Udah, udah.
Daripada kita berebut, biar abangnya ini aja yang nentuin.
Ayo dong, saya buru-buru nih.
Terserah siapa aja deh.
Nggak bisa terserah siapa aja deh.
Harus pilih salah satu.
Ya udah, Mas yang ini aja deh.
Kata bapak saya, kalau rejeki emang gak ke mana.
merah kalau sejati lho elah disini juga
gak bisa terserah bang
cinta gua jatuh dulu

masih percémpeng abang